Emang ya, yang cantik akan kalah sama yang menggelitik. Apaan sih maksudnya?
Adi, ini kan youtuber itu ya?
Bro, sorry ya soal tadi. Tapi bener bro, konten ini gua yang minta. Lo jangan marah ya sama kita.
Ikatan cinta antara seorang ibu dan anaknya memang gak akan tergantikan.
Saya nggak culik Rena. Rena ini anak saya. Dan dia mau pergi sama saya.
Gak ada seorang pun yang bisa rebut Rena dari gue. Karena Rena adalah satu-satunya.
Peninggalan Roy buat gue dan Mama.
Pa, siapa yang telepon malam-malam?
Elsa yang telepon. Terus ada apa?
Andin sama Al menculik Rena.
Sama Rena? Ya aku gak mau lah, Mas.
Saya nggak mau debat sama kamu ya.
Mendingan kamu diem deh.
Papa mau to the point aja saya sama kamu ya.
Apa betul kamu dan Al menculik Rena?
Aku harus jawab apa ke papa?
Andin, Allah tidak menghendaki kita menjadi orang yang curang.
Kita nggak boleh menghalalkan segala cara.
Untuk mendapatkan apa yang kita mau.
Kamu ingetin itu sama Al.
Papa gak suka kamu caranya begini.
Apa yang kalian lakukan itu melanggar hukum.
allah juga gak suka gakkan rido

Papa juga gak suka.
Yaudah, Papa cuma mau ngomong itu aja.
Semoga kalian berdua melakukan hal yang baik dan benar.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kita putar balik ya.
Enggak, saya nggak pernah mau putar balik.
Aku tahu.
Aku juga sayang, Mas.
Tapi aku gak mau suami aku jadi orang penjahat.

lagi lagi yang baik
Dalam mengambil sebuah keputusan.
Aku mohon.
Tolong jangan.
Ini.
Untung badan saya kerasa mendingan sekarang.
Jadi bisa keluar.
Gak cuma diam seharian di apartemen.
Beneran rusak nih.
Kayaknya harus beli baru.
Data-data saya udah dipindahin ke HP baru ini kan?
Ini apaan sih?
Teman-teman saya kok pada rame komen ya?
Cewek lo perhatian banget ya, bro.
Emang ya, yang cantik akan kalah sama yang menggelitik.
Apaan sih maksudnya?
Ini kan youtuber itu ya?
Konten ini gue yang minta.
Lo jangan marah ya sama Kiki.
Udah gue hapus kok dari channel gue.
Kalau Kiki beneran khawatir sama.
Ternyata Kiki beneran ngerawat saya ya.
Ah, dingin banget.
Bukain gerbang dong.
Ini pada mau ke mana malam-malam begini?
Pengen tau banget sih urusan perempuan.
Ya, elah timbang nanya doang.
Cepetan, tap tap tap tap tap tap tap tap.
Mana keras banget.
Ini ngapa ada polisi kemari?
Mau nangkep Uya kali ya, Pak?
Kalau Uya ditangkap, ini gerbang siapa yang jagain?
Lagi, emang ini dia rumahnya. Tolong dibukakan pintu.
Di depan ada polisi, Bu.
Udah dibukain gerbangnya sama Uya.
Mereka bakalan masuk kemari.
Pasti polisi datang ada hubungannya dengan Al yang membawa Reina pergi.

Sampai jumpa.